CNN Indonesia News Report, upaya penyelamatan sandera Indonesia dari Abu Sayyaf terus dilakukan pemerintah Filipina. Ya.
Tentara Filipina dan 5 teroris Abu Sayyaf tewas dalam bentrokan bersenjata selama 10 jam di Pulau Basilan, Filipina Selatan, Sabtu waktu setempat.
Dalam operasi yang digelar tentara Filipina, seorang ekstremis asal Maroko bernama Muhammad Khattab ikut tewas, sementara 20 orang anggota Abu Sayyaf terluka.
Menurut Kepala Staf Angkatan Bersenjata Filipina, operasi terhadap kelompok Abu Sayyaf akan terus dilakukan.
Sebelumnya pemerintah Amerika Serikat pernah menawarkan 5 juta dolar apabila menangkap atau menewaskan Isnilon Hapilon, seorang senior kelompok Abu Sayyaf yang juga anggota ISIS.
sebelumnya pemerintah amerika serikat pernah menawarkan lima juta dolar apabila menangkap atau menangkap atau menangkap orang lain